Munculan semburan mirip lumpur Lapindo di sebuah warung kopi di Bekasi, Jawa Barat.
Sempat ramai dibicarakan di media sosial.
Namun kemudian terungkap kejadian ini bukanlah kejadian alami.
Melainkan imbas dari proyek pengeboran pipa di sekitar lokasi.
Di warung kopi milik Tabah Septian, warga Kaliabang Medan Satria, Kota Bekasi inilah
Semburan lumpur muncul pertama kali dari dalam tanah pada Selasa pekan lalu sekitar pukul 10.30 malam.
Sejumlah warga yang sedang asik ngopi di warung yang terletak di tepian Jalan Raya Kaliabang Tengah pun.
Sempat dibuat kaget dan beberapa di antaranya mengabadikan momen langka tersebut.
Lumpur berwarna kemerahan ini diketahui mengalir selama 20 menit dengan ketebalan lumpur mencapai 15 cm.
Beberapa warga menduga semburan lumpur ini diakibatkan kejadian alam.
Seperti yang terjadi pada semburan lumpur Lapindo di Sidoarjo.
Namun demikian, sang pemilik menyatakan kejadian ini bukanlah kejadian yang diakibatkan oleh alam.
Melainkan imbas dari proyek pengeboran.
Hal tersebut juga dibenarkan Kasi Rehabilitasi dan Rekonstruksi BPBD Kota Bekasi.
Semburan lumpur itu pun berhasil ditangani dalam hitungan jam.
Pemilik warung juga menuturkan, pasca keluarnya lumpur di warung kopinya,
sejumlah pegawai proyek langsung memberi sekat
Lumpur tak lama berselang pasca kejadian.
Meski sempat viral dikabarkan kemunculan semburan lumpur,
Warung kopi milik Septian tetap ramai dikunjungi pelanggan yang tidak terganggu dengan berita hoax tersebut.
Dedy Beben, Bekasi.